Sohun atau yang juga dikenal dengan nama mie putih.
Biasanya berasal dari pati kacang hijau atau umbi.
Seperti kentang, ubi jalar hingga tapioca.
Tapi di Desa Pucang Miliran, Kecamatan Tulung, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Sohun dibuat dari pati pohon aren.
Mengutip dari Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Pati merupakan tepung halus dari endapan umbi dan lainnya yang telah diparut.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Kali ini saya ada di Desa Pucung Miliran, Klaten, Jawa Tengah.
Saya lagi ada di atas batang pohon aren.
Kita akan bikin apa? Soun dari batang aren ini.
Yang enak, lezat, siap dikonsumsi.
Aduh, pagi-pagi sudah banyak pekerjaan.
Di Desa Pucang Miliran ada puluhan usaha rumahan pembuatan tepung atau pati aren.
Setiap pagi kegiatan di pabrik dimulai dari sini.
Membelah batang aren menjadi ukuran kecil.
Satu batang aren ini tuh bervariasi.
tapi rata rata beratnya lima puluh kilo ya pak
Kilo ya, Pak? 50 kilo. Jadi ini ya belasan kilogram lah.
Batang aren utuh ini akan dibelah menjadi empat bagian.
Agar mudah ketika diparut.
Untuk memudahkan membelahnya, betel akan ditancapkan pada batang aren.
Atau warga menyebutnya gelondong onggok.
Kemudian dipukul menggunakan palu.
Belahan atau celah bukaan menjadi jalan untuk membelah batang aren.
Menggunakan kapak besar atau becok.
Kalau ngebelah yang ini memang harus hati-hati.
ini tajam banget tuh
Jangan sampai lewat kena kaki. Ih, serem.
Betul-betul waspada.
Batang aren ini didapat warga dari luar kota.
Yaitu Sumedang, Jawa Barat.
Malang, Jawa Timur.
Serta Cilacap, Jawa Tengah.
Ketika para pekerja lain hanya butuh waktu 3 menit untuk membelah batang aren.
Saya perlu waktu lebih dari
selain belum terbiasa
Hahaha. Selain.
Belum terbiasa.
Saya pun harus berhati-hati.
Agar terhindar dari insiden yang pernah dialami oleh sejumlah pekerja.
Lanjut kita ke proses pemarutan.
Berondong atau mesin parut batang aren ini merupakan kreasi warga.
Cara kerjanya, bagian dalam batang aren diarahkan ke mata.
Parut sembari didorong menggunakan kaki.
Dengan cepat, batang aren akan terkikis dan menjadi serabut.
Menahan getaran dan panas dari bagian bawah mesin.
Plus harus mendorong batang aren kuat-kuat.
Membuat saya banjir keringat.
Saya pikir paling capek itu mukul.
Hasil parutan berupa serabut kasar berwarna putih.
Wangi loh.
Batang aren ya.
Kayak wangi kalau kita minum es tebu.
Serabut kemudian dimasukkan ke bak rendaman.
Tapi saya harus menggunakan pelindung tambahan dulu ya.
Celemek plastik akan melindungi pakaian dari cipratan aren.
Sebab kalau sudah menempel di baju,
Pertama, aduk air dan serabut aren hingga pati larut dengan air.
Ke bagian bawah wadah.
Lumayan ya, kurang lebih 1 jam.
Ngaduk, ngaduk, ngaduk sampai patinya itu tuh di bagian bawah.
ini nggak gitu kelihatan
Tapi sebetulnya di bagian bawah tuh
Nanti akan jadi warna putih ya.
Ini lama-lama dingin juga.
Oh iya, dan agak gatal bener.
Sama serabutnya gatel.
Gak biasa, Bude.
For your info, proses pemerasan serabut aren dilakukan hingga 3 kali.
Alias sampai serabut aren betul-betul tidak lagi mengandung saripati.
Proses pengumpulan saripati aren ini membutuhkan kesabaran. Aduk.
Selama sepekan ke depan, pati akan dicuci berulang kali.
Sampai sisa kotoran berwarna kecoklatan berubah menjadi putih.
Kalau yang ini sudah bersih?
Ini belum, kurang bersih sedikit lagi itu.
Ini patinya ya yang akan diolah jadi soun batang aren.
Tapi atasnya masih agak kotor.
Padahal secara kasat mata saya udah mulai agak bening.
Tapi belum ya ini ya.
Belum bener-bener jernih ya.
Di wadah pertama, pati aren masih kurang bersih dan harus dicuci kembali 2 hari mendatang. Safet.

setelah air lama dikuras masukan air baru sebagai media penyelamatnya ke dalam air yang sudah dikuburkan

Total ada lebih dari 1 ton atau 1.000 kg pati aren yang ada di kolam ini.
Kurang lebih 1 meteran ke bagian bawah dasar dalam tanda kutip kolam untuk si saripatinya.
Jadi ketika dia sudah kering biasanya sih jadinya sekitaran 60 cm lah seperti yang ada di bawah saya ini.
Tenang, walaupun terlihatnya saya menginjak di tempat.
Ini tapi kan nanti dia dimasak lagi, dikeringkan lagi, nanti sebelum dimakan.
Dimasak sekali lagi supaya betul-betul steril.
Pati kemudian dipindahkan ke dalam wadah dengan ukuran lebih kecil untuk dimasak.
Kita masuk ke bagian utama hari ini, mencetak sehun.
Siapkan wadah untuk memasak pati aren agar matang dan bisa dicetak menggunakan.

Kan Pak De? Diubah-ubah. Kayak susu kental manis. Kayak malah kayak santan.
Kayak santan kental.
Dicampur dengan 2,5 ember air panas.
Perbandingan air dan saripati aren kental harus pas.
Sehingga soun akan menjadi keras namun tidak mudah patah.
Kalau sudah mengental tetap harus diaduk ya.
Dan langsung dimasukkan ke cetakan.
Bila tidak cepat, adonan bisa menggumpal.
Soun akan keluar melalui lubang lubang kecil ini.
Pekerja dengan cekatan memasukkan wadah seng berjalan.
Dan soun yang keluar seperti tali putih ini.
Langsung tersusun rapi di atas wadah.
Allahu.
Akbar. Cut! Tahan. Wah, wah. Astagfirullah.
Mohon
Apa deh?
lalu dimasukan dengan suara
allah huwa khuar
Banyaknya pesanan soun dari luar kota.

Persawahan ini diubah menjadi tempat penjemuran.
Ratusan lembar seng jadi pemandangan sehari-hari.
Saya tidak mau menyerah meski tadi sempat gagal.
Saatnya mencoba kembali.
Nggak mau narik dia yang ini.
Dah. Lumayan. Error satu.
Nih, kalau sekali lagi saya salah, selesai nih saya.
Nggak boleh belajar lagi nih. Aduh.
Di situ ngeberantak.
Saripati aren yang gagal produksi tidak dibuang begitu saja.
Dan sisa dari pati ini, kan ada yang jatuh di bagian-bagian bawah ini nih.
Ini tidak lagi dikonsumsi oleh kita ya, oleh manusia.
Tapi dikonsumsi oleh ternak, jadi pakan ternak nantinya.
Jadi nggak dimakan lagi, nggak diolah lagi.
Bagian terluar batang aren yang tidak terparut akan dimanfaatkan menjadi kayu bakar.
Setelah dijemur di bawah terik matahari selama beberapa jam.
Soun sudah bisa dikemas.
Dan kenapa pakai seng begini ya? Satu.
Salah satu alasannya biar cepat kering.
Kalau sudah selesai,
Tinggal dikemas dan siap dikirim kepada pelanggan.
Soun dikemas dengan berat 250 gram.
Harganya juga ramah di kantong.
Setiap satu pak soun dibanderol Rp7.000.
Meski dijual dengan harga terjangkau.
Omset pengusaha soun aren fantastis.
Lebih dari 50 juta rupiah setiap bulannya.
Kalau untuk sehari itu omsetnya sekitar 1,5 sampai 2 juta.
Kalau sebulan ya dikali aja, Mas.
Ini dia nih momen yang paling saya tunggu.
Mencicipi soun batang aren yang saya buat.
Kira-kira bagaimana rasanya ya?
Dengan soun yang
Konvensional yang biasa.
Ini rasanya sama.
Biasa makan itu dia tidak lebih kenyal.
Dari ini. Kalau soun dari batang aren ini.
Wah, ternyata saya nambah.
Meski sulit dan berisiko tinggi, terutama saat membelah batang aren.
Ada ganjaran omset fantastis yang menanti para pembuat sound aren.
Gimana? Tertarik mencoba menjadi pengusaha soun saripati aren?
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Ini bener-bener kebut loh, ya ampun.